Sebuah video viral memperlihatkan politikus Partai Gerindra, Desmond Junaldi Mahesa,
Digerubuk puluhan kader PDI Perjuangan di Purworejo, Jawa Tengah pada Kamis.
Melansir cnnindonesia.com, Desmond digeruduk saat sedang makan siang di sebuah restoran.
Anda harus belajar minum obat lagi.
Insiden itu terjadi diduga lantaran pernyataan Desmond yang tak setuju negara harus meminta maaf kepada Soekarno dan keluarganya.
Bahkan dirinya menyebut Presiden Joko Widodo adalah petugas partai yang melaksanakan keinginan ketua umumnya.
Megawati Soekarno Putri yang tak lain adalah putri Bung Karno.
Dalam video yang diterima cnnindonesia.com, Desmond pun akhirnya meminta maaf atas pernyataannya itu.
Saya meminta maaf atas tidak berkenannya atas statement saya.
Yang sepenuhnya bukan statement saya, karena itu adalah output dari tulisan wartawan.
Maka kesalahan-kesalahan yang membuat keluarga besar PDIP kecewa, saya memohon maaf.
Tidak ada keluarga PDIP, Pak. Semua pengagum Bung Karno, Pak. Termasuk Pak.
Bung Karno tidak hanya milik PDI Perjuangan, Bung.
Sebelumnya PDI Perjuangan melalui Ketua DPP Partai Ahmad Basarah menyatakan.
Negara harus meminta maaf kepada Soekarno dan keluarga pasca dicabutnya TAP MPRS yang mengaitkan Bung Karno dengan PKI.
Seharusnya ketika Kepres 83 2012 itu dikeluarkan oleh Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Konsekuensi hukumnya, tuduhan keji yang pernah dialamatkan kepada Bung Karno dan itu menjadi trauma sejarah, stigmatisasi.
Dengan cara apa?
Pemerintah, ya, tentu saja melalui kepala negara sebagai pemegang kekuasaan eksekutif tertinggi menurut pasal 4 ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Menyampaikan permohonan maaf ya kepada Bung Karno dan keluarganya.
Agar nama baik Bung Karno dipulihkan.
Hingga saat ini, Presiden Joko Widodo maupun pihak istana belum bersikap atas permintaan partai koalisinya itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.